Dan sudah bergabung bersama kami Levita Supit, Ketua Komite Tetap Bidang Waralaba, Lisensi dan Kemitraan Kadin Indonesia melalui sambungan telepon.
Halo, selamat malam Ibu Levita.
Ibu Levita, ini sudah 10 bulan ya sejak kasus COVID-19 pertama kali diumumkan.
Bisnis waralaba seperti F&B terdampak luar biasa.
Bagaimana dengan saat ini kondisinya dengan kenormalan baru yang mencoba atau coba diterapkan oleh pemerintah?
Sepertinya bisnis yang kena dampak dari pandemi bukan hanya waralaba.
Tapi semua bisnis kena dampak dari pandemi ini, termasuk juga waralaba.
Apalagi di waralaba itu yang paling banyak adalah F&B.
Sehingga dampaknya itu amat sangat dalam sekali.
Tapi di setelah bulan Agustus.
Sudah mulai terjadi ada peningkatan.
Apalagi mal sudah boleh dibuka ya, udah gitu.
Gerai-gerai yang stand alone juga udah bisa dibuka.
Jadi sudah ada peningkatan hingga pada saat ini.
Begitu juga untuk bisnis waralaba F&B yang tadinya bukan hanya membuka gerai,
Tapi mereka pun sudah mulai menjual waralabanya kembali.
Seperti itu. Seperti.
Yang kemarin kami lakukan pekan waralaba.
Aba.
yang kemarin kami lakukan pekan waralaba
Asosiasi Perhimpunan Waralaba Wali.
Bekerja sama dengan Kadin.
Bekerja sama dengan Kementerian Perdagangan.
Kita mengadakan pekan waralaba.
Di mana di situ para franchisor sebagai pemilik bisnis waralaba.
Mulai menjual bisnis waralaba mereka.
Dan itu pun direspon baik oleh masyarakat pada saat ini.
Artinya yang tadinya sempat semuanya tutup.
Dan penjualan franchise juga sempat stop.
Sekarang sudah mulai.
Sudah mulai kembali seperti itu.
Tapi memang kalau kita lihat konsumsi masyarakat masih belum beranjak.
Kalau kita dengar statement dari Menteri Keuangan.
Sejauh ini seperti apa strategi yang coba dijalankan oleh para pengusaha?
Untuk bisa tetap menggaet pelanggan?
Jadi sekarang sejak pandemi ini.
Yang dilakukan oleh pelaku waralaba adalah dengan penjualan.
Delivery atau take away seperti itu ya.
Ataupun ada beberapa F&B juga yang menyiapkan santapannya.
Kalau misalnya ada mau dinner keluarga di rumah.
Akan disiapkan peralatannya juga seperti itu.
Nah, itu salah satu strategi.
Jadi selain menyiapkan apa mengantarkan makanan-makanan, menu-menu yang diinginkan.
Begitu juga dengan peralatan-peralatannya.
Lalu selanjutnya akan diberikan paket-paket.
Paket-paket untuk family, paket-paket yang harganya tentu lebih reasonable.
Dibandingkan yang sebelumnya seperti itu.
Dan ada lagi strategi-strategi yang lainnya.
Tentu bisnis waralaba ini dengan apa namanya untuk franchise itu ditiadakan.
Misalnya namanya royalty fee ya untuk beberapa bulan.
Nah, itu salah satu strategi-strategi yang dilakukan oleh waralaba F&B seperti itu.
Hari ini Presiden Jokowi mengumumkan bahwa vaksin digratiskan.
Dan IHSG memecahkan rekor selama pandemi di angka 6.100 lebih.
Optimisme seperti apa yang bisa dibangun oleh teman teman di Kadin?
Supaya para pengusaha ini tetap bisa bersemangat begitu.
Ya, sampai sekarang para pengusaha masih optimis, Mbak, masih optimis.
Kami rajin melakukan webinar ya, webinar-webinar.
Semua para pengusaha-pengusaha, khususnya pengusaha franchise.
Mereka masih yakin bahwa ke depannya kita akan bisa kembali lagi.
Karena di semester yang terakhir ini kita lihat mulai ada peningkatan.
Dan kita lihat juga masyarakat juga udah agak bosen ya.
Kalau makanan itu hanya dengan di take away atau delivery aja.
Sehingga para pengusaha itu memperlakukan mereka buka tempat usahanya.
Tapi dengan memperlakukan seperti social distancing ya.
Harus pakai masker dan cuci tangan dan segalanya.
Jadi kalau kita lihat sekarang restoran-restoran sudah mulai didatangi oleh masyarakat.
Walaupun tidak sepenuh yang sebelum pandemik.
Nah, jadi ada peningkatan omset di semester terakhir ini.
Yang membuat pengusaha itu semakin semangat dan optimis.
Bahwa setelah vaksin itu mulai direalisasikan.
Tentu apa namanya, tentu omset akan lebih meningkat daripada yang sebelumnya.
Baik, optimisme harus dibangun di tengah pandemi.
Semoga di tahun depan ada sesuatu hal yang lebih baik dari tahun 2020.
Terima kasih Ibu Levita sudah bergabung bersama kami pada malam hari ini.